Pemandangan seperti ini selalu terjadi pada operasi pasar gas LPG yang digelar pemerintah Kabupaten Banyuwangi.
Sambil menunjukkan kartu identitasnya, ratusan warga berdesak-desakan untuk mendapatkan nomor antrian pembelian gas LPG murah pada operasi pasar di Desa Tambakrejo, Kecamatan Muncar, Banyuwangi, Kamis siang.
Kelangkaan gas LPG untuk rakyat miskin ini sudah berlangsung sejak satu bulan terakhir.
Sebelum operasi pasar digelar pemerintah daerah, warga sebelumnya harus berkeliling dari warung ke warung untuk mendapatkan gas LPG.
Dalam operasi pasar gas LPG ini, sekitar 1.000 lebih tabung gas melon.
Ludes terjual dalam beberapa jam saja.
Antrian emak-emak untuk mendapatkan tabung gas LPG juga dirasakan warga Kediri.
Mereka rela antri selama 5 jam lebih untuk menukarkan gas LPG kosong milik mereka di salah satu pangkalan.
Yang terletak di Kelurahan Pakunden, Kecamatan Pesantren Kota Kediri pada Kamis siang.
Ratusan tabung kosong berjejer sehingga membentuk barisan yang panjang.
Warga yang khawatir tidak kebagian sudah mengantri sejak pagi buta.
Padahal truk yang membawa gas LPG baru datang siang hari.
Meski sudah mendapatkan nomor antrian, namun saat truk datang warga berusaha saling serobot.
Di Kediri sendiri, sekitar 2 pekan ini gas LPG 3 kg langka di pasaran.
Di Bali, operasi pasar murah LPG tabung ukuran 3 kg diadakan di Desa Padang Sambian Kelod dan Pasar Kamis pagi.
Warga rela antri berdesakan untuk mendaftarkan diri.
Agar bisa membeli gas subsidi.
Warga mengaku mereka kesulitan membeli gas sejak 3 hari terakhir karena gas subsidi sudah hilang di pasaran.
Dalam operasi pasar ini, Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Denpasar hanya menyiapkan 200 tabung gas untuk satu hari. Tim Liputan CNN Indonesia.